Kita akan melihat Presiden Joko Widodo yang sedang melaksanakan sholat Idul Fitri 1443 Hijriah di Istana Kepresidenan Yogyakarta.
Untuk mengetahui bagaimana jalannya sholat Idul Fitri di sana,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan yang berada di Gedung Agung Yogyakarta.
Hendrawan, selamat pagi.
Bagaimana jalannya sholat Id di sana?
Tokoh siapa saja yang mendampingi Presiden dan seperti apa protokol kesehatannya?
Lia, Presiden Joko Widodo melakukan sholat Idul Fitri di Istana Presiden Gedung Agung Yogyakarta.
Dan pantauan kami yang kami bisa pastikan bahwa tadi Presiden didampingi oleh Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Dan tadi sholat Idul Fitri di Gedung Agung ini dimulai sekitar
Atau Presiden datang ke lokasi halaman depan dari Gedung Agung ini untuk melaksanakan sholat Idul Fitri sekitar pukul 6.30 waktu.
Barat. Sekitar 5 menit kemudian, sholat Idul Fitri kemudian dimulai di Istana Presiden Gedung Agung ini. Sebelum sholat Id dimulai, warga masyarakat Yogyakarta
Atau sejumlah warga masyarakat Yogyakarta sudah datang ke depan Gedung Agung.
Dan mereka sempat tertahan untuk tidak bisa masuk.
Namun ketika sholat sudah dimulai.
Rokaat pertama saat dimulai awal-awal kemudian mereka diperbolehkan masuk oleh pihak Paspampres.
Namun memang ada sejumlah orang yang.
Karena terlambat kemudian memilih di luar.
Termasuk juga para petugas yang memilih berjaga atau memilih sholat di luar karena memang tugas mereka berjaga di luar Gedung Agung.
Dan warga masyarakat tadi yang sempat masuk menyatakan bahwa mereka senang akhirnya bisa diperbolehkan untuk masuk ke dalam Gedung Agung.
Dan sholat bersama Presiden Joko Widodo meskipun mereka tidak bisa bersalaman atau mereka cukup berjarak dengan Presiden Joko Widodo.
Tapi mereka menyatakan bahwa mereka.
Senang karena telah bisa masuk ke Istana Presiden Gedung Agung.
Dan saat ini sholat sudah selesai dan Presiden Joko Widodo sudah masuk kembali ke Istana Presiden.
Dan kita masih menunggu acara apa yang akan kemudian nanti digelar oleh Presiden di Istana Presiden Gedung Agung ini.
Ya, baik. Dan seperti apa di sana, siapa imam dan juga bagaimana khotib yang bertugas dalam sholat Id yang dihadiri Presiden ini?
Anda bisa ceritakan juga mungkin soal khotbah Idul Fitri.
maka tema apa
Ya, informasi tersebut memang kami masih mencari tahu kondisi atau siapa saja khotib dan imam yang tadi menjadi yang bertugas di Istana Presiden Gedung Agung.
Namun yang bisa kami pastikan bahwa sholat Idul Fitri ini dilakukan dengan protokol kesehatan.
Dan kami tadi juga melihat antara jamaah satu dengan jamaah yang lain ada jarak sehingga dan mereka harus menggunakan masker.
Sehingga protokol kesehatan dilakukan cukup ketat di Istana Presiden Gedung Agung ini.
Apalagi tadi di awal sholat Id, masyarakat yang sempat menunggu di luar karena mereka tahu bahwa Presiden akan sholat di sini. Nextnya apa nih? Nggak ada ininya di sini.
Ini mereka akhirnya bisa masuk untuk sholat Idul Fitri bersama Presiden di Istana Presiden Gedung Agung ini.
Ya, Anda bertemu beberapa sama-sama untuk warga yang di sana. Seperti apa?
Euforia warga dan juga kesenangan warga saat akan mengikuti sholat Idul Fitri.
Ya, warga yang datang ke Istana Presiden Gedung Agung ini untuk mengikuti sholat Id memang jumlahnya tidak begitu banyak.
Hanya mungkin sekitar 20-30 orang saja.
Mereka datang ke sini karena sebelumnya sudah tahu Presiden akan menggelar sholat Idul Fitri di Yogyakarta.
Tepatnya di Istana Presiden Gedung Agung.
Dan tadi sebenarnya mereka sempat agak khawatir tidak bisa masuk karena awalnya tidak diperbolehkan oleh pihak keamanan dari Istana Presiden Gedung Agung.
tidak bisa masuk karena tidak awalnya tidak diperbolehkan oleh pihak keamanan dari istana presiden gedung agung
Mereka akhirnya boleh masuk ke Istana Presiden Gedung Agung.
Namun memang mereka berada di sisi yang paling belakang, cukup berjarak dengan Presiden Jokowi.
Namun mereka tadi juga menyatakan sempat melihat Presiden Jokowi dan dengan melihat saja mereka mengatakan cukup senang.
Apalagi kesempatan untuk bisa sholat Id di Istana Presiden Gedung Agung ini bisa jadi ini pertama dan satu-satunya.
Bila ini tidak terjadi lagi di masa depan.
Baik, terima kasih Hendron melaporkan dari Yogyakarta, tempat Presiden Joko Widodo melaksanakan sholat Idul Fitri 1443 Hijriah.
Terima kasih, selamat bertugas kembali.